Jakarta Barat, bisa dilihat potret toleransi beragamnya kental sekali. Seperti di sebelah saya.
Halo Koko, Koko lagi ngapain nih, Ko? Bantu bagi-bagi nasi. Buka puasa ya? Iya. Koko puasa atau nggak sebenarnya? Tidak. Enggak ya, ini
Soal toleransi aja ya. Ya. Ya. Ini adalah potret kerukunan dan juga toleransi yang sangat kental di Wihara Dharma Bakti, Kelenteng Petak 9, Jakarta Barat, di mana
Meskipun banyak umat agama Hindu ataupun Konghucu yang berada di sini tidak puasa.
Namun mereka melakukan buka bersama dan ini persiapannya dilakukan bersama-sama.
Dan sebagai bentuk
dan sebagai bentuk potret
Toleransi dan juga kerukunan umat beragama.
Potret toleransi beragama terekam jelas di Wihara Dharma Bakti atau Klenteng Petak 9.
Di kawasan Pecinan Glodok, Jakarta Barat saat bulan Ramadan.
Mereka mengaku senang bisa buka bersama di kelenteng, meski keyakinan mereka berbeda.
Sangat terkesan sekali dan sangat bersyukur bahwasannya wihara yang ada di sekitar ini.
Toleransinya untuk yang muslim menghargai warga muslim di sekitar sehingga membuka buka puasa bersama ini dengan kami.
Aduh, sangat bagus sekali untuk buka bersama, Bu.
Jadi kita sama-sama walaupun yang muslim enggak muslim itu kita campur baur kita untuk buka bersama.
Momen kehangatan begitu terasa ketika tidak ada sekat di antara umat muslim yang tengah berbuka dengan pengurus wihara.
Meski mereka berbeda keyakinan.
Wihara Dharma Bakti kembali berbagi takjil buka puasa untuk kaum muslim.
Hal ini dilakukan sejak tahun 2018 sebagai upaya mempererat persaudaraan dan toleransi antar umat beragama.
Dan kita mengharapkan dengan kegiatan keberagaman begini akan tercipta saling isi, saling asah, saling asuh.
Dan nantinya Indonesia sesuai sila ketiga, persatuan Indonesia dan kita bersatu, tidak ada lagi embel-embel pri dan non-pri.
Pengurus wihara mengaku telah menyiapkan 300 porsi untuk semua warga muslim atau siapa saja boleh datang dan mengambil hidangan berbuka secara gratis.
Kegiatan ini rutin dilakukan pihak vihara untuk menumbuhkan toleransi antar umat beragama.
Makanan untuk berbuka puasa seperti kolak, teh manis, nasi kuning, dan lauk lauknya ini berasal dari sumbangan warga Tionghoa yang kerap beribadah di sana.
Dan memberdayakan warung kecil sekitar vihara untuk menyediakan takjil sampai makanan berat.
Diharapkan dengan adanya kegiatan ini bisa menjadi epicentrum pembauran keberagaman di Indonesia.
Nova Nayantaka, Akun Coro, Jakarta.